Lebih dari 300 mobil dipamerkan dalam festival mobil klasik di pusat kota Dubai yang berakhir hari Minggu kemarin.
Festival ini diselenggarakan oleh Kementerian Kebudayaan Pemuda dan Pembangunan Masyarakat Uni Emirat Arab.
Dengan kelompok pecinta otomotif setempat.
Mobil-mobil klasik berusia ratusan tahun, kita lihat luar biasa ya.
Dari berbagai model, merek dan semuanya ikut, ada Ford, ada Cadillac.
Dan bagi sebagian warga Uni Emirat Arab, memiliki mobil klasik merupakan investasi yang menjanjikan.
Dibanding menyimpan uang atau emas di bank.
Nah, ini Prabu pasti suka banget.
Karena tidak ada inflasinya ya.
Tapi ini harusnya berkunjung ke Museum Perjuangan nih, ada mobil klasiknya Bung Karno yang pertama itu loh.
Jangan, nanti dibeli sama mereka.